Kamis 10 November 2022, warga menemukan 4 jenazah tewas di rumah ini.
Keempat jenazah tersebut diketahui adalah ayah, ibu, anak, dan paman.
Polisi memastikan keempat jenazah keluarga ini bukan korban pembunuhan.
Karena tidak ditemukan adanya tanda-tanda kekerasan pada keempat jasad tersebut.
Lalu apakah betul keluarga ini tewas karena kelaparan?
Atau ada unsur kesengajaan?
Janggal memang, keempat jasad yang merupakan keluarga ini ditemukan dalam kondisi tragis. Mereka ditemukan tewas masing-masing di ruangan yang berbeda. Saya sudah bersama dengan Ketua RT 7 Kelurahan Kalideres, Pak Asiung. Pak Asiung,
Boleh cerita sedikit tentang kronologis ditemukannya empat jenazah dari pemilik rumah ini? Baik, terima kasih.
Saya juga sampaikan sama rekan-rekan media yang lain.
Bahwa intinya ini menimbulkan bau ya.
Jadi saya putuskan tanggal 10 November saya dobrak pintu ini.
Untuk memastikan kondisi ini.
Pada saat situasi itu lampu sudah padam karena ada tunggakan.
Saya dobrak di pintu ini, saya rusak gemboknya.
Lalu saya lari ke jendela.
Ya. Bapak langsung melihat ke jendela, kemudian?
Saya ungkap itu, saya rusak itu ada kawat nyamuk.
Terus ada tirai, memastikan ya sumber ini bau dari mana.
Saya lihat dengan dibantu di center, ternyata betul dugaan saya.
Ada mayat di dalam.
Yang baru saya dobrak bersama-sama, kagetlah ternyata di ruang tamu.
Ruang tengah ini ada atas nama omnya.
Dikutip dari cnnindonesia.com.
Ketua RT 07.
RW 15 ini juga sempat menemukan kapur barus dan lilin di dalam rumah.
Kedua benda itu dekat dengan jasad yang berada di ruang tengah.
Warga tidak mengetahui secara pasti penyebab kematian keempat penghuni rumah ini.
Asyung mengaku terakhir menjalin komunikasi dengan penghuni rumah pada 5 September 2020.
Saya tanya, rumah kamu sudah terjual?
Dia chat tanggal 5.
Itu dengan saya tolong diurus.
Maaf Om sudah ngerepotin, nanti saya urus.
Dibayarkanlah itu pembayaran iuran listrik di bulan pemakaian Agustus.
Ada bukti transfer sebesar Rp300.000. Nah.
Pemakaian untuk bulan September dibayarkan bulan Oktober kan.
Tanggal Oktober dia melapor ke petugas PLN.
Bahwa Bapak tidak usah menalangi ya iuran untuk saya berikutnya.
Tertutup jadi alasan warga tidak begitu.
Mengenali keluarga Rudianto Gunawan.
Saya mencoba menelusuri lebih jauh.
Namun, tidak banyak warga yang memberikan keterangan.
Saya pun menemui tetangga Rudianto, Desi.
Ini kalau rumah ibu saya hitung.
Dari lokasi kejadian ini cuma jeda 4 rumah ya.
14.
Oke, pertanyaan yang paling membuat saya pengen tahu.
Bau busuk itu tercium sampai ke tempat Ibu?
Enggak, sampai ke dalam rumah enggak.
Sampai luar situ tuh yang paling kecil.
Kalau saya ketemu dia pun hanya sekedar saya hello.
Udah, orangnya sih baik.
Ya kalau ketemu saya juga ketawa gitu, senyum.
Itu bapak atau ibunya?
Ibunya juga, bapaknya juga baik.
Berarti yang tinggal di sini adalah bapak, ayah, ibu, dan satu orang anak.
Itu tidak ada saudara lain.
Tidak ada, setahu saya.

Berdasarkan keterangan warga, sempat tercium bau tidak sedap di sekitar.
Lokasi kejadian. Kala itu petugas kebersihan.
RW 15 sempat mencari sumber bau busuk tersebut.
kala itu petugas kebersihan rw lima belas sempat mencari sumber bau busuk tersebut

Sempat cerita kalau waktu itu pernah dimintain tolong warga untuk mencari sumber bau tak sedap begitu ya?
Ya baunya begitu aja ke mana-mana gitu. Saya cari-cari di lokasi-lokasi taman sama di salur-saluran air kagak ada, Pak.
Warga menduga sebelumnya bau busuk ini dari apa?
Bangkai tikus, tapi Bapak tidak menemukan bangkai tikus?
Enggak nemukan, ini aja.
Pak, ini keluarga yang meninggal dunia ini memang Bapak sempat mengenal tidak?
Nggak sempat mengenal, Pak. Dia langsung pulang langsung masuk.
Jadi tidak ada sosialisasi atau komunikasi dengan keluarga korban ini?
Warga sama tetangga juga enggak. Dia pulang langsung masuk, kunci pintu.
Dari hasil
Otopsi keempat jenazah keluarga Rudianto tewas karena sudah lama tidak mendapat asupan makanan maupun minuman.
Kelaparan diduga menjadi penyebab tewasnya satu keluarga ini.
Namun, Ketua Dewan Kota Jakarta Barat Subur menduga mereka tewas karena unsur kesengajaan, bukan kelaparan.
Ya, kalau saya tadi diskusi dengan masyarakat, kalau untuk dari segi kelaparan kayaknya enggak ya, Mas.
Karena dalam artian ini dia, mohon maaf nih saya katakan, ini juga kita harus objektif, kita berbicara objektif bahwa dia 3 bulan yang lalu masih ada mobil, ada motor.
Kemudian juga tadi menurut keterangan RT dia juga bukan penerima orang miskin dan sebagainya.
Ini karena adanya ketutupan dia aja. Keluarga ini terlalu tertutup sehingga tidak ada laporan ke RT, ke
Wali Kota Jakarta Barat Yani Wahyu Purwoko menyayangkan kurangnya interaksi sosial antar warga di kompleks perumahan ini.
Padahal, jika komunikasi dengan penghuni rumah terjalin dengan baik, peristiwa satu keluarga ini bisa dicegah.
Interaksi sosial ya di warga itu penting dan perlu. Kenapa?
karena interaksi sosial di warga itu adalah sifat yang penting
Interaksi sosial di warga itu adalah sehingga warga memiliki kepekaan, memiliki rasa kebersamaan, sehingga timbul kepedulian untuk saling membantu bila warga atau pihak lain yang membutuhkan.
Karena itu penting sekali.
Sebelumnya, Kamis sore, warga perumahan Citra Garden 1 Extension Kalideres, Jakarta Barat digemparkan dengan ditemukannya empat orang yang tewas di dalam satu rumah.
Penemuan empat jenazah ini diawali dari warga serta petugas PLN yang mencium bau tidak sedap dari dalam rumah sejak 3 hari sebelum keempat jasad ditemukan.
Polres Jakarta Barat mengungkapkan fakta hasil otopsi keempat jenazah tidak menerima nutrisi cairan dan makanan selama 3 minggu yang diduga menjadi penyebab kematian korban.
Polisi juga tidak menemukan tanda kekerasan pada jenazah serta mobil korban yang hilang.
Victor Pangaribuan, Lastonga Pebro, Jakarta.